Dengan para petani di area Chattogram.
Mau mikir dulu keputusannya masih banyak lah ada waktu.
Kita atau dalam konteks ini Indonesia perlu kan sebenarnya ada dilema juga.
Ya. Tapi di sisi lain nyokap gue bilang, ya pelajaran lo juga harus bagus.
Telah menegaskan kembali upayanya untuk memperbaiki Medicare.
La ilaha illallah.
Ini salah satu peristiwa natural yang masih terjadi, yang masih berlangsung di dalam gua.
Yang di capture di zoom out di dashboard grafik kita ini sebenarnya data kan sudah stabil.
Ancaman resesi hadir karena saat ini dunia sedang bergejolak akibat dari isu geopolitik global yang berlangsung.
Bapak Menko PMK dan Menko Perekonomian Ibu.